Aparat Polres Metro Jakarta Pusat kembali mendatangi rumah tempat praktik aborsi di Jalan Mirah Delima, Sumur Batu, Kemayoran, Jakarta Pusat, Selasa siang.
Kedatangan petugas ini bertujuan melanjutkan pencarian janin hasil aborsi yang diduga tertinggal.
Selain membongkar saluran air yang berada di dalam rumah, polisi menyisir dan membongkar got yang berada di sekitar rumah tempat aborsi tersebut.
Dalam penyisiran itu, polisi menyita sejumlah benda yang diduga berkaitan dengan praktik aborsi di rumah tersebut untuk diperiksa di laboratorium.
Sementara ini kalau kami lihat dari konstruksi bangunannya, memang ini termasuk keterangan juga dari warga, ini bangunan sudah cukup lama, dibangun dengan arsitektur lama ya. Kalau kita melihat alur dari pipa-pipa di dalam itu terlalu rumit, ya, dia berbelok-belok, tidak seperti rumah-rumah pada zaman sekarang yang biasanya kalau mohon maaf kalau dari kloset itu langsung buangannya langsung ke septic tank.
Tapi ini berbelok-belok. Dan juga ada beberapa pipa yang bertumpuk-tumpuk kita lihat di dalam.
Sebelumnya, polisi kembali menggelar olah tempat kejadian perkara di rumah kontrakan tempat praktik aborsi ilegal di kawasan Kemayoran, Jakarta Pusat pada Senin lalu.
Dalam olah TKP kali ini, polisi membongkar tangki septik.
Untuk mencari sejumlah barang bukti.
Pembongkaran tangki septik dilakukan pada Senin mulai pukul 10 pagi oleh petugas PPSU Kelurahan Sumur Batu, Kemayoran.
Tim Liputan CNN Indonesia.